Didampingi oleh kuasa hukumnya, para korban ini melaporkan seorang wanita berinisial SR warga Kecamatan Cepo,
Boyolali, Jawa Tengah yang menjadi admin dan bandar arisan online.
Mereka membawa sejumlah barang bukti berupa tangkapan layar percakapan di grup arisan online.
Dan sejumlah bukti transfer uang dari para korban ke terlapor.
Salah satu korban arisan online asal kota Solo, YN.
Yang saat ini dalam kondisi hamil tua mengatakan dirinya dijanjikan.
Akan mendapatkan kembali uang dengan jumlah lebih besar dari jangka waktu beberapa bulan.
YN sendiri sudah menyetor uang sebanyak 23 juta rupiah.
Namun hingga batas waktu yang dijanjikan,
Sang terlapor tidak kunjung mengembalikan uang yang telah disetor.
Saya sudah setor sesuai perjanjian, sesuai tanggal yang tertera di slotnya itu.
Sampai hari saya dapat tanggalnya itu, uangnya nggak dikembalikan ke saya.
Itu dari bulan Januari sampai bulan Juni terakhir saya setor.
Dan itu harusnya Juni itu saya sudah clear dapat semuanya.
Kaget semuanya, tapi tidak ada yang ditransfer satu pun.
Kuasa hukum para korban, Asri Purwanti mengaku sudah mengupayakan jalan tengah.
Dengan memediasi para korban dengan terlapor pada Maret lalu.
Namun terlapor justru kembali membuka arisan fiktif dengan mencari member baru.
Setelah adanya bulan Maret itu sudah sekian.
Hampir 2 M ya.
Itu minggu ini dia masih membuat lagi penawaran slot-slot baru.
Untuk grup-grup baru lagi seperti ini.
Saat ini Polres Boyolali belum bisa memberi pernyataan.
Karena masih memproses laporan dari para korban.
Para korban berharap terlapor bisa diproses secara hukum.
Dan kerugian uang yang dialami oleh para korban bisa kembali.
Taufik Irvani, Boyolali, Jawa Tengah.